Kobaran api dengan asap hitam membakar sebuah sepeda motor berjenis metik di area SPBU di Pamulang, Tangerang Selatan, Banten, Selasa siang.
Sebelumnya, sepeda motor ini membawa sebuah jerigen berisi bensin.
Api juga menyambar sebuah mobil yang dipajang di sebuah tenda di area SPBU. Nah, ini dulu nih, mobil nih.
Dari kunci kontaknya sih bang, kunci kontaknya nggak pakai kunci kontak deh, pakai tembaga, sambungan tembaga.
Percikan dari tembaganya itu. Udah saya bilang dari awal nggak apa-apa bang, udah mati belum? Mati udah.
Udah aman, udah. Ya udah saya corin kan. Nggak lama kemudian nyamber.
Motor langsung didepanin sama dia.
Awalnya kecil apinya, kecil pas sudah ditarik sampai sono baru gede.
Sepeda motor tersebut terbakar diduga akibat korsleting pada kabel kunci.
Terjadi kebakaran itu di saat.
Dia mengisi BBM belum selesai, dia.
Ada petikan api dari sambungan tembaga kontak itu.
Akhirnya menyambar ke pengisian bahan bakar ini, bensin ini.
Akhirnya terjadilah ledakan.
Petugas Polsek Pamulang langsung melakukan olah TKP.
Serta mengamankan pemilik sepeda motor dan petugas SPBU.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang Selatan, Banten.